Sabtu kemarin, penobatan Raja Charles III digelar di Westminster Abbey, Inggris.
Pada penobatannya, Raja Charles III mengenakan mahkota St. Edward sebagai tanda kerajaan telah mengiringi sejarah panjang monarki Inggris.
Usai penobatan, Raja Charles III dan Permaisuri Ratu Camilla muncul di balkon Istana Buckingham untuk menyapa warga yang sudah berkumpul.
pada penobatan raja charles iii raja charles iii mengenakan mahkota st edward sebagai tanda kerajaan telah mengiringi sejarah panjang monarki inggris
Di hadapan sekitar 100 pemimpin dunia dan disaksikan jutaan penonton televisi, Raja Charles III mengucapkan sumpahnya sebagai seorang raja.
Sabtu 6 Mei waktu setempat, penobatan Raja Charles III dilaksanakan di Gereja Westminster Abbey, London, Inggris.
Uskup Agung Canterbury Justin Welby memimpin upacara penobatan Raja Charles III.
Pada penobatannya, Raja Charles III mengenakan mahkota Saint Edward.
Sebuah tanda kerajaan yang telah mengiringi sejarah panjang monarki Inggris.

Mahkota ini pertama kali dibuat untuk penobatan Raja Charles II pada 16.
Sementara mahkota yang terbuat dari emas padat 22 karat ini terakhir digunakan Ratu Elizabeth II di penobatannya pada 19.
Di halaman Istana Buckingham, warga bersuka cita menyambut penobatan Raja Charles III.
Warga bahkan rela menginap berhari-hari sambil membawa ribuan bendera Union Jack dan memakai kostum khusus.
Just such a fantastic atmosphere. It's so much fun. It's brilliant. And hopefully the rain will hold off and the sun will shine on the king and we'll have an excellent day. Usai penobatan, Raja Charles III muncul di balkon Kerajaan Inggris bersama Permaisuri Ratu Camilla dan keluarga kerajaan lainnya.
Kemunculan Raja Charles III disambut teriakan warga.
Warga juga menyanyikan lagu kebangsaan Inggris, God Save the King.
Meski hujan mengguyur Istana Buckingham, jet militer Inggris tetap melintas untuk memeriahkan penobatan Raja Charles III.
Namun, juru bicara Kementerian Pertahanan Inggris menyebut lintasan terbang jet militer diperkecil karena kondisi cuaca.